Memang sampai pagi ini, sampai hari ini status awas masih ada di kawasan Gunung Agung.
Nah, meski berada di kawasan rawan bencana,
KRB, umat Hindu Bali Minggu pagi tetap menyelenggarakan ritual karya Penyep Brahma.
Di Pura Kiduling Kretek Besakih.
Nah, upacara ini dilakukan setiap bulan Desember di Pura Besakih.
Yang terletak 7 km dari Gunung Agung.
Status awas Gunung Agung tidak mengurungkan niat umat Hindu Bali.
Menggelar ritual penyebrahma di Pura Kidul Kretek Besakih.
Ritual ini bertujuan untuk meminta keselamatan serta berkah bagi umat.
Terutama di saat Gunung Agung sedang bergejolak.
Ritual karya Penyebrahma biasanya digelar selama 3 hari.
Namun dalam kondisi status awas Gunung Agung dan demi keselamatan umat,
Ritual sembahyang kali ini hanya dilangsungkan selama 3 jam.
Dari Minggu pagi hingga siang.
Mudah-mudahan walaupun terjadi.
Letusan Gunung Agung tidak separah 19.
Kami yakin dan sangat yakin itu.
Karena kebesaran beliau.
Ida Sang Hyang Widi Wasa.
Apa yang menjadi doa spirit kami.
Berkaitan dengan karya penyebrahma itu.
Mudah-mudahan itu kami selaku manusia.
Kami selaku bisa hanya berdoa.
Melalui upakara yang pada intinya yang telah dilaksanakan tadi.
Sementara hingga Minggu pagi,
Suasana sekitar Pura Besakih masih lengang.
Terlihat banyak tanaman mengering.
Daun-daun berguguran terdampak abu Gunung Agung.
Sebelumnya Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG.
Telah menetapkan kawasan Desa Besakih.
Termasuk Pura Besakih.
Berada di kawasan zona berbahaya.
Karena berada 7 km dari puncak Gunung Agung.
hingga kini ada enam puluh empat puluh sembilan
Pengungsi yang terdampak aktivitas Gunung Agung.
Terpaksa mengungsi di 214 titik pengungsian.
Yudi Yudawan, Karangasem, Bali.